Pelabuhan Tanjung Priok menyambut kedatangan kapal peti kemas terbesar yang pernah bersandar di pelabuhan Indonesia.
Kapal raksasa ini bisa memangkas biaya perjalanan barang dari Indonesia sebanyak 20%.
Kini kapal kargo terbesar CMA CGM Othello akan segera berlayar kembali menuju Los Angeles.
Beroperasinya kapal CMA CGM Othello berbendera Prancis di Pelabuhan Tanjung Priok menjadi momentum awal pelabuhan hub atau transshipment port di Indonesia.
Kapal Othello memiliki panjang 334 meter dan bisa mengangkut 8.500 peti kemas ukuran standar atau TEUs.
Kehadiran kapal ini membuat barang ekspor dari seluruh wilayah Indonesia bisa dibawa ke kapal pengumpan domestik ke Tanjung Priok.
Dari pelabuhan di Jakarta Utara ini, barang bisa didistribusikan langsung ke pasar Amerika Serikat atau negara lain.
Logistik barang ekspor dari Indonesia pun bisa lebih murah karena tidak perlu singgah ke pelabuhan transshipment lain.
Kita berkomitmen dengan Kementerian BUMN untuk melakukan konsolidasi barang dari seluruh pelabuhan yang ada di Indonesia.
Sekarang ini baru terbatas dari Sumatera Selatan, dari Jawa Tengah dan Jawa Timur, dan Lampung.
Tapi yang akan datang, provinsi lain akan kita lakukan konsolidasi di sini.
Sekarang memang belum maksimal, tapi insya Allah.
Kita inginkan Priok menjadi base utama dari CML CGM.
CMA CGM Othello adalah satu dari 17 unit kapal peti kemas yang akan menempuh rute Java Seas Express atau JIX.
Dari perusahaan perkapalan pemilik Othello, CMS CGM.
Today, the CMA CGM Othello, which is the largest vessel ever called at Jakarta.
It will link Jakarta to the port of Los Angeles.
On a direct basis, and hopefully it will help and assist Indonesia to export more to the US.
Pada Senin 24 April, kapal kontainer CMA CGM Othello akan memulai pelayaran perdananya dari Pelabuhan Tanjung Priok ke Pelabuhan Los Angeles.
Hari waktu tempuh dan menjadi terobos.
Bagi Indonesia untuk memperkenalkan produk lokalnya di kancah internasional.
April Sirait, Jakarta.